Si Bungkuk dari Notre Dame.
Suatu ketika di Paris.
Menteri Frollo keluar di jalan-jalan.
Untuk memastikan semuanya beres di kota besar itu.
Ketika sebuah suara memotong kesunyian malam.
Ya, semuanya beres.
Orang-orang di rumah mereka.
Jalan-jalan yang kosong dari masalah.
Semuanya baik-baik saja.
Suara apa itu?
Apa itu? Apa itu?
Makhluk macam apa ini?
Mungkin dia bisa tinggal bersamaku.
Dan suatu hari nanti dia mungkin berguna.
Dan begitulah yang terjadi.
Frollo memberi nama anak itu.
Dan membiarkan bocah itu tinggal bersamanya.
Tapi Frollo memiliki hati jahat.
Yang tidak bisa mencintai anak itu.
Dan Quasimodo tidak lain adalah.
Untuk dijadikan budak Menteri Frollo.
Dia tidak pernah diizinkan.
Untuk melangkah dari menara bel Notre Dame.
Quasimodo hanya punya satu teman di seluruh dunia.
Seekor burung yang terbang di ketinggian menara lonceng.
Dan membawanya semua berita.

untuk mencari quasimodo
dan membuatnya berhenti
Persiapan untuk festival orang-orang bodoh di sana.
Ceritakan semuanya tentang itu.
Tuan di sini.
Ya, aku harap makan siang sudah siap.
Dan kali ini supnya tidak gosong.
Hari ini aku benar-benar berhati-hati.
Mengapa kau belum meletakkannya?
Sebentar lagi, Tuan.
tuh aku tidak punya wajah
Nona.
Aku tidak punya.
aku sudah berhenti
Seharian.
Aku memiliki pertemuan mengerikan.
Untuk festival orang bodoh.
Yang akan terjadi besok.
Buang-buang waktu terbesar.
Dengan parade besar.
Serta tarian dan trik magis.
Kau tidak berpikir untuk pergi, bukan?
Dan bagaimana kau tahu banyak?
Aku yakinkan kau, Tuan.
Aku tidak akan pernah keluar dari tempat ini.
Itu hanya apa yang aku lihat dari atas sini.
Dan bahkan tidak berpikir untuk keluar.
Dengan wajah seperti wajahmu.
Orang akan mengejekmu.
Aku telah memberi kau makan.
Dan jangan kau berani menertawakanku.
Dengan menunjukkan wajah buruk kau.
Di depan umum.
Tapi garamnya terlalu banyak.
Dan sekarang untuk pertemuan.
Ada kapten baru datang hari ini.
Oh, kerja keras menjadi menteri.
Dia jahat sekali.
Tidak, dia tidak benar.
Dan bahkan supnya enak sekali.
Tidak, tidak enak.
Dan garamnya juga sempurna.
Frollo tidak selalu benar.
Faktanya, dia tidak pernah benar.
Datanglah ke festival.
Aku tidak bisa.
Dia sangat sibuk.
Sehingga dia bahkan tidak akan memperhatikan.
Aku akan membawamu ke tempat.
Di mana tidak ada orang yang dapat melihatmu.
Tetapi kau akan dapat melihat semua orang dari dekat.
Aku tidak yakin tentang hal itu.
Kau dan aku akan pergi ke festival esok hari.
Akhirnya Quasimodo memutuskan untuk pergi ke festival.
Sementara kapten baru datang ke Paris.
Bolehkah aku masuk, Menteri?
Kapten Phoebus, selamat datang di Paris.
Kau harus menghentikan pekerjaanmu.
Apa pun yang kau perintahkan, Tuan.
Besok kita punya festival orang bodoh yang mengerikan.
Aku tidak tahu mengapa raja suka dengan ocehan gypsy.
Dengan trik kecil mereka.
Dan bernyanyi dan menari.
Buang-buang waktu saja.
Kau harus memastikan bahwa para gypsy mematuhi aturan.
Dan jika kau menangkap salah satu dari mereka melanggar aturan.
Jangan menunjukkan belas kasihan.
Seperti yang kau katakan, Tuan.
Yakinlah aku tidak akan membiarkan kesalahan di festival besok.
Orang-orang mulai berkumpul di alun-alun kota.
Seorang wanita tua sedang menuju ke arah festival.
Tidak bisakah kau melihat ke mana kau pergi?
Beraninya kau berbicara dengan menteri kita seperti itu.
Menterilah yang harus minta maaf kepada wanita tua yang hampir saja ia tabrak ini.
Penjaga, tangkap dia.
Kau.
Sementara itu, Quasimodo dan temannya menemukan tenda kosong di sekitar panggung.
Tempat mereka bisa bersembunyi dan melihat festival.
Hari ini aku dinobatkan sebagai raja festival.
Kau tunggu dan lihat.
Tentu saja, tidak ada yang sekuat dirimu.
Bagaimana jika kau tidak menang?
Hadirin sekalian di Paris.
Kami sekarang hadir untuk kompetisi yang telah kita tunggu.
Kalau begitu, mari kita pawai.
Lihat, Raja Festival Orang Bodoh.
Benda itu bukanlah raja festival.
Hentikan kegilaan ini.
Gadis itu berani sekali.
Itu gadis yang sama.
Kapten Phoebus, tangkap dia sekarang.
Untuk kejahatan apa, Tuan?
Apa kau tidak berani tidak menaatiku, Kapten?
Apakah kau baik baik saja?
Kau akan baik padaku?
Siapa bilang kau jelek?
Kau hanya berbeda.
Dan kita semua memang berbeda satu sama lain, kan?
Aku tidak akan mengizinkan kau untuk menghukum seseorang karena bersikap baik.
Tapi ini adalah perintah menteri.
Dan jangan biarkan gadis itu pergi.
Aku tahu di mana kau akan aman.
Quasimodo membawa Esmeralda ke menara loncengnya untuk bersembunyi.
Kau akan merasa nyaman di sini.
Ah, sungguh kecanggungan cinta yang mengerikan.
Jangan dengarkan dia.
Kau manis sekali.
Supnya benar-benar enak.
Quasimodo tentu saja jatuh cinta dengan satu-satunya manusia yang pernah baik padanya.
Dia sangat bersyukur karena memiliki Esmeralda bersama.

tapi suatu hari
tapi suatu hari
Kapten Phoebus telah diadili karena pengkhianatan dan akan dihukum secara terbuka besok pagi.
Burung itu terbang ke Quasimodo dan menceritakan semuanya kepada Quasimodo dan Esmeralda.
Oh, ini semua karena aku.
Aku harus membantu kapten.
Tidak, aku orang yang bersalah.
Aku seharusnya tinggal di sini dan tidak pernah datang ke festival.

Tidakkah kau berpikir bahwa alih-alih menyalahkan dirimu sendiri, itu merupakan ide yang lebih baik untuk benar-benar membantu Kapten?

mungkin saja nanti aku bisa ditangkap
Tidak, jangan, aku.
Tidak akan kubiarkan itu.
Kami akan membebaskan kapten.
Quasimodo, Esmeralda, dan burung itu pergi ke tempat di mana Kapten Phoebus akan diadili keesokan paginya di pusat kota.
aku mau tuh pergi ke tempat di mana kapten phoebus akan diadili keesokan paginya di pusat kota
Saja.
Semua.
Siap untuk besok.
Keesokan paginya, seluruh kota berkumpul untuk melihat bagaimana Kapten Phoebus akan dihukum karena membantu seorang gadis yang tidak bersalah dan juga temannya.
Dan membantu orang melarikan diri dari hukum.
Apa pembelaanmu, Kapten Phoebus?
Dia tidak bersalah.
Dia adalah gadis yang tidak bersalah.
Berusaha menghentikan kekejaman terhadap manusia lain.
Aku mungkin memaafkanmu jika kau meminta maaf.
Lebih baik kau hukum aku.
Tapi aku tidak akan melakukan kesalahan.
Aku hanya melakukan tugas sebagai seorang prajurit.
Dan melindungi yang tidak bersalah.
Baiklah, penjaga, serang dia.
Cepat, lewat sini.
Mereka pergi ke arah sana, bodoh.
Quasimodo, Esmeralda, dan Kapten Phoebus.
Lama sampai mereka berada di luar kota Paris.
Tetapi Frollo dan pengawalnya tidak berhenti mengejar mereka.
Mereka mengambil jalan yang berbeda.
Dan akhirnya berhasil menyergap mereka.
Kau pikir kau bisa melarikan diri dariku, iya kan?
Kau tidak dapat menangkap kami di sini.
Kami tidak lagi di Paris.
Tapi kau bisa dibawa ke Paris.
Dan kau, Quasimodo.
Setelah aku memberi kau makan dan merawat kau.
Kau akan mengkhianatiku seperti ini?
Aku hanya berbeda, sama seperti kita semua.
Dan kau membuatku terkunci di menara lonceng sepanjang hidupku.
Memperlakukanku seperti budak.
Beraninya kau, Tuan.
Para pengawal Frollo hendak menangkap mereka.
Ketika mereka mendengar suara tentara mendekat.
Mereka melihat itu adalah Kaisar Louis.

kau tidak bisa menangkapku
kau tidak bisa menangkapku
kau tidak bisa menangkapku
kau tidak bisa menangkapku
kau tidak bisa menangkapku
kau tidak bisa menangkapku
kau tidak bisa menangkapku
Kami akan memberitahu Anda, Yang Mulia.
Dan Esmeralda menceritakan segalanya kepada kaisar.
Kaisar marah dan meminta Frollo untuk ditangkap.
Esmeralda, Phoebus, dan Quasimodo dibolehkan untuk pergi.
Baiklah, kalian semua bebas.
Tapi kapten, aku ingin memberimu pekerjaan.
Untuk menjalankan kota Paris.
Kalian berdua menyelamatkan hidupku.
Dan kau juga menyelamatkan kami.
Kita belum pernah bertemu secara formal.
Aku Kapten Phoebus dan kau begitu cantik.
Dan kau, Tuan, kau adalah.
Dia adalah Quasimodo dan dia sahabatku.